Pertemuan Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka dengan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto memunculkan spekulasi politik.
Gibran Rakabuming Raka digadang-gadang berpeluang menjadi cawapres Prabowo Subianto dalam kontestasi Pilpres 2024.
Mungkinkah Prabowo Gibran berpasangan?
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan juru bicara pemenangan Pilpres Partai Gerindra, Budi Satrio Djiwandono.
Selamat sore, Mas Budi.
Wasekjen PDI Perjuangan Arief Wibowo. Selamat sore, Mas Arief. Selamat sore. Dan Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia Burhanuddin Muhtadi. Selamat sore, Mas Burhan. Sore. Oke, saya mau ke Mas Budi terlebih dahulu ya. Mas Budi, dalam
Pertemuan dengan relawan Jokowi Gibran di Solo beberapa hari yang lalu, Pak Prabowo secara terbuka sempat menanyakan peluang Gibran menjadi cawapresnya.
Itu di depan para relawan ya, yang kemudian mayoritas setuju dengan ide pasangan Prabowo Gibran.
Jadi Gerindra serius ya mempertimbangkan Gibran sebagai cawapres?
Ya, saya rasa gini ya, pertama-tama terima kasih atas undangannya Mbak Nana.
Kita jelaskan bahwa dalam suasana kekeluargaan di mana Pak Prabowo juga menerima teman-teman relawan yang memberikan.
Dukungan kepadanya, saya rasa Pak Prabowo juga mendengarkan masukan-masukan dari seluruh elemen masyarakat.
Mungkin kan beberapa waktu ada ya suara-suara ataupun ide-ide gagasan yang timbul dari kalangan masyarakat.
Yang menyuarakan Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Tapi kita melihat kenyataannya saja bahwa kita ketahui undang-undang pemilu yang
Kita semua berpedoman bahwa untuk capres cawapres kan ada batas usia umur yaitu 40 tahun.
Jadi dengan demikian kan saya rasa secara konstitusi itu tidak memungkinkan gitu Mbak Nana.
Jadi kami melihatnya bahwa ini adalah ya kan rangkaian kegiatan Pak Prabowo di Pekalongan.
Mampir ke Solo, besoknya mau ke Pacitan. Dan ya sebagai Menteri Pertahanan dan Kepala Daerah menerima Menteri Pertahanan, saya
Itu hal yang biasa.
Bukan cuma sama Pak Prabowo, saya yakin Mas Gibran juga menerima tokoh-tokoh lainnya juga.
Selaku menteri-menteri lainnya, misalnya Pak Airlangga dan seterusnya.
Oke, Mas Budi, bahwa ini terhalang konstitusi ya, ide menggabungkan antara Pak Prabowo dengan Mas Gibran.
Nanti saya akan bahas soal konstitusinya ataupun soal dasar hukumnya.
Tapi kalau tidak terhalang konstitusi, artinya Gerindra mempertimbangkan mengambil Mas Gibran sebagai cawapres?
Ya, kita.
Sekarang sih ya melihat apa yang sudah kita kerjakan selama ini.
Kan kita juga sekarang lagi berkoalisi kerjasama politik dengan teman teman PKB.
Ya, apa pun itu, kami kader Partai Gerindra, kader PKB menyerahkan sepenuhnya kepada Pak Prabowo dan Pak Muhaimin Iskandar.
Selaku pucuk pimpinan kami untuk menentukan nanti untuk pasangan capres cawapres itu akan seperti apa, Mbak Nana.
Oke, baik. Mas Budi, saya harus
minta konfirmasi Anda ya.
Sebetulnya kami dengar ini bukan pertama kali Pak Prabowo menawari Mas Gibran sebagai cawapres.
Pada Lebaran hari pertama di rumah Pak Jokowi di Solo, secara langsung kabarnya Pak Prabowo mengajukan nama Mas Gibran sebagai cawapresnya kepada Presiden Jokowi.
Itu betul nggak, Mas Budi?
Mbak Nana, saya tidak hadir dalam acara tersebut, jadi saya tidak bisa mengkonfirmasi hal tersebut, Mbak.
Tapi kan Anda sebagai jubir, sebagai ponakannya Pak Prabowo, masa nggak mendapatkan informasi itu, Mas Budi?

Jujur saja enggak, Mbak Nana, karena Pak Prabowo waktu itu di Solo, saya di tempat lain, saya tidak mendapatkan informasi tersebut.
Oke, saya mau ke PDI Perjuangan. Mas Arief, bagaimana kemudian PDI Perjuangan menanggapi wacana duet Prabowo Gibran yang tadi disampaikan oleh Mas Budi?
Ini salah satunya muncul dari aspirasi relawan, aspirasi masyarakat.
Jadi kan sudah dijelaskan itu. Waktu Mas Gibran panggil di PP Partai, diberi masukan, nasihat.
Titipan dari Ketua Umum Ibu Megawati Soekarno Putri.
Dan kesimpulannya justru Mas Gibran sendiri yang menegaskan bahwa Mas Gibran akan tetap tegak lurus sesuai arahan Ketua Umum, ya, Ibu Megawati Soekarno Putri.
Jadi jelas, kalau tegak lurus dan sesuai arahan ketua umum sudah pasti PDI Perjuangan menetapkan Ganjar Pranowo sebagai calon presiden.
Nah, karena itu jajaran pengurus, kader, anggota, dan bahkan simpatisan dimintakan untuk mengikuti apa yang sudah.
Menjadi keputusan partai. Nah, bahkan Gibran sendiri, Mas Gibran sendiri pada saat bertemu Pak Prabowo, beliau dalam posisi sebagai wali kota Solo, ya banyak orang datang dan itu diklaim sebagai relawan.
Tapi dalam satu kesempatan beliau juga menyampaikan, Mas Gibran, bahwa kebanyakan yang datang memang kader Gerindra.
Jadi memang suasananya ramai, sesuatu yang biasa saja.
Tapi yang penting adalah apa yang sudah dinyatakan.
Oleh Wali Kota Solo bahwa tetap tegak lurus sesuai arahan Ketua Umum. Saya kira itu kuncinya.
Mas Arief, apakah kemudian Anda melihat ini upaya mempertentangkan Presiden Jokowi dengan PDI Perjuangan?
Ya, saya kira tidak sejauh itulah.
Hari-hari ini kan semua racing ya untuk menuju.
Dalam soal ini adalah menyangkut capres cawapres dan menggalang kekuatan.
Saya kira siapa saja bisa capres masing masing yang sudah ditetapkan sebagai capres oleh partainya atau sedang dalam proses penetapan sebagai capres untuk melakukan penggalangan kekuatan, mendekati para tokoh dan lainnya.
Itu satu usaha atau ikhtiar politik yang dimungkinkan dan dibolehkan ya, oleh konstitusi dan secara politik juga itu sesuatu yang normal menurut saya.
Jadi tidak apa-apa.
Yang penting yang bersangkutan saja.
Masalahnya adalah keteguhan hati yang bersangkutan begitu Mas Arief.
Tapi saya ingin tanya ya, jadi PDI Perjuangan menutup pintu, menutup peluang sosok Gibran Rakabuming Raka untuk bisa maju dalam kontestasi Pilpres.
Menjadi cawapresnya Pak Prabowo itu sebenarnya sudah nggak bisa ya Mas Arief ya?
Capresnya Ganjar Pranowo, masa semuanya dari PDI Perjuangan.
Karena dalam beberapa kesempatan PDI Perjuangan sempat mengizinkan.
Pekan.
Kemudian ada kadernya maju melalui partai lain di Pilgub Kalteng pada saat itu Sugianto Sabran.
Tidak didukung oleh PDI Perjuangan tapi maju dari partai lain kemudian menang.
Kalau pilgub, pilwakot, pilbub itu kan konteksnya beda.
Jadi untuk pilwalkot dan pilgub boleh, tapi pilpres nggak boleh begitu Mas Arief ya? Apa bedanya ya?
Tergantung situasi dan kondisi juga.
Kan tetap garis kulitnya.
Ada yang disebut siasat, ada yang disebut strategi, ada yang disebut taktis.
Jadi ada konteks ya, ini bukan soal teks.
Nanti kalau teks ya repot, tidak jalan di lapangannya.
Jadi saya kira kita berbeda apa yang menjadi pertemuan tersebut ya.
Pesan ketua umum seperti apa, masukan dan nasihat Dewan Pimpinan Pusat Partai kepada Mas Gibran seperti apa.
Dan justru paling penting adalah pernyataan Mas Gibran sendiri.
Tetap tegak lurus sesuai arahan Ketua Umum.
Perjuangan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Oke, itu keteguhan hatinya Mas Gibran diuji.
Nanti saya akan masuk lebih dalam ke landasan hukumnya.
Tapi saya mau ke Mas Burhan terlebih dahulu.
Mas Burhan, meskipun sulit, saya tidak bilang mustahil ya.
Semuanya serba mungkin, semuanya serba cair.
Sosok Gibran ini memenuhi kriteria cawapres untuk Pak Prabowo?
Karena banyak yang bilang ini saling melengkapi dari generasi tua dan generasi muda.
Mas Burhan melihatnya seperti itu?
Begini Rifana ya, kalau dari sisi aturan normatif itu clear.
Per hari ini tidak ada peluang buat siapa pun yang usianya di bawah 40 tahun termasuk Gibran.
Untuk bisa dicapreskan atau dicawapreskan oleh partai politik.
Memang sedang ada uji materi di MK yang dilakukan oleh PSI dan beberapa kepala daerah yang usianya muda.
Termasuk Erman Safar, wali kota Bukit Tinggi.
Yang notabene adalah kader Gerindra ya.
Tapi kalau misalnya itu berhasil, baru kita bicara apakah Gibran punya potensi sebagai cawapres atau tidak.
Dan kalau ditanya apakah Gibran bisa melengkapi dari sisi elektoral atau dari sisi apa pun terhadap Pak Prabowo.
Memang secara umum bisa dikatakan demikian.
Misalnya Pak Prabowo itu kan lemah di Jawa Timur dan Jawa Tengah.
Gibran mungkin bisa membantu secara elektoral buat Pak Prabowo, terutama di dua provinsi besar.
Tapi harganya memang mahal karena bagaimanapun kalau Gibran disandingkan dengan Pak Prabowo.
Tentu potensi dari Ganjar Pranowo sebagai capres PDI Perjuangan akan berkurang.
Karena bagaimanapun basis Gibran dan Mas Ganjar berasal dari captive yang sama.
Jadi pada titik itu kita bisa mengatakan sosok Gibran bisa memberikan dampak elektoral yang positif buat Pak Prabowo.
Tetapi kita juga harus memikirkan bahwa Gibran ketika misalnya disandingkan sebagai pendamping Pak Prabowo.
Itu juga punya potensi resistensi dari kelas menengah.
Karena bagaimanapun Gibran adalah putra presiden dan mungkin akan menghidupkan isu berkaitan dengan politik dinasti.
Yang mungkin akan memantik ya perlawanan terutama dari kelas menengah, termasuk mereka yang mendukung Pak Jokowi sendiri.
Jadi ini ya saya tadi mengatakan seperti yang Rifana bilang ya, dalam politik kan tidak ada yang tidak mungkin.
Yang tidak mungkin dalam politik cuma satu ya, membangkitkan orang mati.
Nah, di luar itu masih ada yang mungkin, termasuk misalnya MK mengabulkan uji materi berkaitan dengan pengurangan batas usia minimum.
Apalagi ya kalau kita lihat kepemimpinan global itu kan pada umumnya terjadi peremajaan ya.
Orang seperti Jacinda Ardern, mantan Perdana Menteri New Zealand, itu ketika terpilih itu usianya 37 tahun.
Orang seperti Emmanuel Macron, presiden Prancis, ketika terpilih sebagai presiden, itu di usia 39.
Sekarang orang Sanna Marin, Perdana Menteri Finlandia, itu juga usianya masih sangat muda.
Tetapi lagi-lagi fenomena global itu kan tidak serta merta bisa kita terapkan di sini karena ada aturan normatif yang masih menghalangi.
Figur muda untuk tampil sebagai orang nomor satu atau nomor dua.
Cuma lagi-lagi aturan normatif itu sendiri sudah diakui oleh Presiden Jokowi bahwa Gibran secara umum terlalu muda.
Belum bisa sesuai dengan aturan normatif.
Yang kedua adalah baru 2 atau 3 tahun sebagai wali kota Solo.
Dalam politik lagi-lagi kita tidak hanya bisa menilai apa yang tampak.
Ya, dalam politik Jawa namanya Pasemon.
Kita menilai atau menguji pernyataan seseorang atau statement seseorang bukan dari apa yang tersurat, tapi juga apa yang tersirat.
Nah, pertemuan kemarin di Solo antara Pak Prabowo dan Gibran, saya kira tidak salah kalau membuka spekulasi lebih jauh berkaitan dengan.
Dukungan diam diam Presiden Jokowi kepada keluarga Pak Prabowo.
Kepada Pak Prabowo, meskipun lagi-lagi secara tersurat nggak ada yang salah.
Jadi karena bagaimanapun Mas Gibran posisinya hanya mengantarkan relawannya yang mendukung Pak Prabowo.
Tapi lagi-lagi spekulasi ke arah sana ya nggak bisa disalahkan.
Oke, Mas Burhan.
Semakin meningkat.
Mas Burhan, tapi kalau misalnya nanti konstitusi ataupun landasan hukum memperbolehkan, artinya kan yang untung PDI Perjuangan.
Kadernya dua orang maju dalam kontestasi pilpres.
Iya kan, satu menjadi capres, satu lagi menjadi cawapres.
Masa PDI Perjuangan nggak untung ini?
Di pilkada kan banyak itu dilakukan.
Nah, lagi-lagi sih kalau melihat dari sisi itu bisa saja ini bentuk permainan, kita sebut saja ya, bentuk keuntungan ya secara elektoral buat PDI Perjuangan.
Siapa pun yang menang, PDI Perjuangan untung.
Kalau misalnya Gibran berpasangan sama Pak Prabowo.
Tapi saya sih lihat per hari ini secara normatif tidak terbuka.
Kita berpatokan sama yang normatif aja dulu.
Terlepas nanti MK mengambil keputusan seperti apa, setiap makhluk politik itu pasti punya rasionalitas untuk bisa memasuk akalkan setiap langkah politik yang mereka ambil.
Apakah kemudian Mas Gibran punya rasionalitas itu?
Nanti waktu yang akan mengukur, tapi saya mau kembali lagi ke Gerindra.
Mas Budi, tadi sudah disebutkan ya oleh Mas Burhan bahwa saat ini ada gugatan.
Uji materi ke MK tentang Undang-Undang Nomor 7 tahun 2017 tentang pemilu soal batas usia cawapres yang harusnya 40 tahun digugat menjadi 35 tahun.
Yang menarik ini yang mengajukan gugatan ternyata selain PSI ada dua kepala daerah.
Satu wali kota Bukit Tinggi, satu lagi wakil bupati Lampung Selatan.
Dua-duanya adalah kader dari Partai Gerindra.
Artinya Gerindra berkepentingan bahwa batas usia cawapres di 35 tahun.
Ini memberikan celah kepada Mas Gibran, begitu motifnya?
Saya kira nggak bisa diartikan begitu juga yang mana.
Nah, saya rasa ini ya apa namanya kepala-kepala daerah yang muda-muda.
Ya juga apa namanya mungkin ini sebagai catatan kita ke depan.
Apa namanya, kita tadi Mas Burhan juga sudah menjelaskan ya, di negara-negara lain banyak tokoh-tokoh muda yang bisa, yang mampu ya memimpin sebuah negara.
Tapi itu kita nggak usah bicara ke sana dulu lah, Mbak.
Yang penting kan kita tahu aturan yang sekarang ada itu seperti apa.
Ya, sudah ada, sudah jelas kita berpacu kepada undang-undang pemilu.
Dan sudah jelas di situ untuk kita ya, kita sekarang fokus terhadap apa yang diperbolehkan sekarang. Kita
Kita tentu sebagai aspirasi anak-anak muda yang mau mempersembahkan tenaga dan pikirannya untuk bangsa dan negara di kancah politik nasional.
Ya, ini sebagai catatan untuk kita bersama.
Bahwa sudah.
Bisa diberikan jalan untuk anak-anak muda berkiprah di politik nasional.
Tapi sekali lagi, kita sekarang fokus, sekarang belum ada keputusan apa-apa, kita tetap fokus kepada aturan yang ada.
Oke, Mas Budi, tapi perintah kepada dua kepala daerah untuk mengajukan gugatan uji materi ke MK itu datangnya dari DPP Partai Gerindra yang kami dengar.
Dari salah satu petinggi Partai Gerindra. Anda membenarkan itu nggak?
Kan nggak mungkin kepala daerah dari partai Anda kemudian mengajukan gugatan uji materi tanpa ada perintah.
Nana juga harus mengklarifikasi ke sumbernya Mbak Nana, mungkin lebih canggih daripada saya.
Oke, jadi nggak ada perintah dari partai ya untuk mengajukan gugatan uji materi?
Setahu saya tidak, Mbak.
Oke, jadi fungsinya apa mengajukan gugatan uji materi secara spesifik soal usia cawapres ini apa?
Dua kader Gerindra loh, bukan kader partai lain.
Loh, itu tadi kan kita bisa lihat aja kan anak-anak muda ini punya gagasan, punya ide.
Mungkin mereka berpikir lah ini mungkin sudah waktu kita menyuarakan.
Sebagai gagasan anak muda untuk lebih mendapatkan ruang.
Jadi tidak dibatas-batasi apakah itu kepala daerah, tapi juga presiden juga nanti satu hari bisa diperbolehkan.
Ini kan suatu ide, suatu perdebatan yang menarik yang untuk kita bisa cermati bersama.
Dan siapa tahu ya ke depan nanti itu memang diberikan ruang.
Jadi sekali lagi saya katakan.
Mas Budi, ini maksudnya keinginan dari kader-kader Anda, kader-kader Partai Gerindra.
Agar ada anak muda yang bisa maju dalam kontestasi ini berarti tersalurkan untuk Mas Gibran begitu?
Karena ini spesifik cawapres dan dalam politik gak ada yang kebetulan nih Mas Budi.
Waktunya di saat ada isu Pak Prabowo dengan Mas Gibran, kemudian kader Anda mengajukan gugatan uji materi soal batas usia cawapres.
Ini aspirasinya memang ke situ ya?
Ya, enggak, saya katakan tadi.
Ya, ini mungkin sekedar apa namanya aspirasi harapan ya.
Anak anak muda, para pemimpin-pemimpin muda di daerah-daerah, kabupaten.
Bahwa ya mereka menyuarakan ya gagasan ini, bahwa ini mungkin sebuah yang harus kita pikirkan bersama.
Tapi tidak serta-merta bahwa ini dikait-kaitkan dengan mungkin ada gagasan, ada suara-suara yang mengharapkan Mas Gibran maju sebagai cawapres di kontestasi politik di 2024.
Kalau MK mengabulkan gugatan soal batas usia cawapres.
Menjadi 35 tahun. Apakah PDIP melihat peluang Mas Gibran bisa maju sebagai cawapresnya Pak Prabowo?
Kan yang untung PDI juga.
Seperti yang tadi saya dan Mas Burhan bahas.
PDI Perjuangan bisa dapat untung secara elektoral loh, dua kadernya itu bermain dalam kontestasi Pilpres.
Iya, PDI Perjuangan tidak sedang berbisnis.
Tapi berpikir bagaimana bangsa dan negara ke depan.
Dari tadi justru saya mengamati Mas Burhanuddin Muhtadi itu menjelaskan mau ketawa terus sebenarnya.
Jadi konstitusi jelas tidak mungkin yang kemudian diatur secara lebih rigid oleh undang-undang.
Dengan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang pemilihan umum.
Nanti kalau mau didalami lagi kenapa saatnya harus sekian ya. Tidak.
Tidak lebih muda lagi, itu panjang ya.
Ini harus memiliki proses dan pengalaman yang dinilai secara umum adalah relatif memadai.
Kedewasaannya, kepemimpinannya, keluasan pengetahuan dan wawasan, dan banyak hal yang termasuk.
Maka selalu saja dari dulu penentuan batas umur itu untuk calon pemimpin setingkat nasional.
Itu diambilkan adalah keumuman ya.
jadi itu adalah keumuman ya
yaitu empat puluh tahun minimal
Tapi itu bisa saja diperdebatkan.
Tapi PDI Perjuangan juga tidak pernah menghalangi orang muda untuk maju.
Justru kita berharap orang orang muda di partai, terutama PDI Perjuangan bisa maju ya.
Lebih baik dari generasi sebelumnya.
Nah, kembali kepada soal Mas Gibran tadi.
Saya kira sudah jelas apa yang telah dinyatakan oleh Mas Gibran.
Bahwa tetap tegak lurus sesuai arahan ketua umum.
Itu artinya adalah akan selalu mengikuti perintah ketua umum.
Terus juga perintah partai.
Jadi saya kira ini soal manuver politik yang biasa.
Dan sah sah saja sebagai satu ikhtiar politik.
Siapa pun capres, ya nanti kalau sudah ada cawapres, melakukan manuver apa saja silakan.
Maka kemudian DPP dan Ibu memberikan satu arahan, satu masukan juga.
Serta nasihat agar berhati hati terhadap segala macam manuver politik yang bisa jadi.
Akan merugikan tidak saja dirinya tapi juga partai.
Bahkan.
Dan juga untuk kepentingan yang lebih luas adalah national interest atau kepentingan nasional kita.
Dari PDI Perjuangan menilai bahwa saat ini belum waktunya begitu ya Mas Burhan untuk maju, Mas Gibran, bukan Mas Burhan, Mas Gibran untuk maju dalam kontestasi Pilpres begitu ya?
Karena tadi Anda sebutkan ada faktor pengalaman, kemudian keluasan dan usia.
Jadi belum pas lah ya waktunya menurut Mas Arief.
Untuk Mas Gibran maju.
saya tadi menjelaskan soal kenapa pasal itu muncul
Soal kenapa pasal itu muncul.

Dan belum waktunya atau tidak, selalu saya.
Dari segi pengalaman bagaimana Mas Arief?
tapi dari segi pengalaman bagaimana mas arief
Capres cawapres kan kewenangan ketua umum.
Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan sudah memutuskan, menetapkan, mengumumkan Ganjar Pranowo sebagai calon presiden Republik Indonesia.
Nah, itulah yang menjadi pegangan kita.
Jadi tidak bisa kita kembali setback untuk kembali pada satu gagasan yang bisa jadi.
Menarik untuk didiskusikan.
Tetapi kita berpikir tentang bagaimana menghadapi pemilu 2024 di pileg dan pilpres kita menang.
Dan bakal di Pilkada serentak 2024 juga bisa memenangkan di banyak wilayah negara kesatuan Republik Indonesia.
Baik, Mas Burhan terakhir, kalau tadi dikatakan oleh Mas Arief.
Ya sah-sah saja kalau misalnya ada manuver-manuver politik yang dilakukan oleh capres tertentu begitu ya.
Tapi kalau misalnya Anda analisa, apa motif politis dari manuvernya Pak Prabowo?
Dan juga Gerindra mempertimbangkan mungkin Mas Gibran menjadi cawapres.
Jadi dengan mengambil Mas Gibran bisa otomatis dapat endorsementnya Pak Jokowi?
Sebenarnya Pak Prabowo sendiri kan sudah mengantongi endorsement ya dari Pak Jokowi.
Terutama di akhir 2022 dan awal 2023.
Sebelum tanggal 21 April Ibu Megawati memutuskan Ganjar sebagai capres.
Jadi saya catat 5 kali Presiden Jokowi mengatakan Pak Prabowo adalah the next president.
Dengan berbagai macam formulasi pernyataan.
Tetapi setelah tanggal 21 April itu kita belum mendengar Pak Jokowi memberikan pernyataan terbuka mendukung Pak Prabowo.
Wajar karena tanggal 21 April di hari Kartini.
Ibu Mega sudah memutuskan Ganjar Pranowo sebagai capres PDI Perjuangan.
Nah, itu yang pertama.
Tetapi efek elektoral Pak Jokowi memang tidak bisa diabaikan.
Jadi kalau kita bandingkan dengan negara-negara demokrasi.
Presiden Jokowi sekarang adalah presiden.
Paling tinggi tingkat kepuasannya.
Bahkan mengalahkan Narendra Modi di India maupun Lula di Brazil.
Pada titik itu endorsement dia menjadi penting.
Terutama buat Pak Prabowo.
Karena Pak Prabowo sudah berhasil mengamankan basis pendukungnya.
Kalau pemilu diadakan.
Pada saat survei dilakukan.
Nah, Mas Ganjar memang masih dominan.
Meraih dukungan dari segmen pemilih Pak Jokowi dua ribu.
Tapi trennya turun dibanding bulan Februari.
Tentu Rifana ingat ya, apa yang membuat turun.
Nah, tapi lagi-lagi soal Gibran ini konteksnya tadi.
Konteksnya adalah Pak Prabowo ingin meningkatkan penetrasinya di segmen pendukung Pak Jokowi.
Dan itu sah sah saja, namanya juga kontestasi.
Tapi poin saya, kalau sampai menarik Gibran menjadi salah satu cawapres Pak Prabowo, ada hal yang harus dihitung matang.
Karena bagaimanapun meskipun approval rating Presiden Jokowi tinggi.
Tetapi di kalangan segmen kelas menengah masih ada kegalauan dan sekaligus kritisisme terkait dengan dinasti politik.
Saya punya dua survei nih, Rifana.
Satu di DKI Jakarta terkait dengan calon kepala daerah.
Satu lagi di Jawa Tengah.
Itu dua wilayah itu hasilnya kontras sekali.
Di Jawa Tengah, jika pemilu diadakan hari ini terkait dengan Pilgub, hari ini gubernurnya adalah Gibran.
Di Jawa Tengah ya.
Oke, artinya ada resistensi ya.
Apa Jakarta beda hasilnya?
Karena Jakarta kelas menengahnya lebih banyak.
Nah, memang kelas menengah kita itu lebih sedikit dibanding kelas menengah bawah.
Tapi mereka adalah vocal minority.
Jadi perlu dipertimbangkan.
Kalau misalnya usulan menjodohkan Pak Prabowo dengan Gibran bisa saja mendapatkan dukungan dari segmen kelas menengah bawah dari pendukung Pak Jokowi.
Tapi kelas menengah atas termasuk mereka yang mendukung Pak Jokowi juga tidak lantas setuju.
Bisa jadi mereka tidak setuju.
Jadi hal semacam ini saya untuk diingatkan kepada siapa pun ya.
Masuk pada Pak Jokowi maupun Prabowo Subianto maupun elit politik.
Jadi kalkulasi politiknya harus benar-benar matang.
Jangan sampai strategi yang diambil justru.
Blunder untuk Pak Prabowo ataupun Pak Jokowi dan juga untuk Gibran sendiri.
Kita tunggu nanti bagaimana keputusan akhirnya karena konstelasi politik masih sangat dinamis.
Kita tunggu Mas Budi nanti siapa yang akan jadi cawapresnya Pak Prabowo dan juga siapa yang jadi cawapresnya Mas Ganjar, Mas Arief.
Kita lihat bersama.
Bukan saya ya, Rip.
Bukan, Mas Burhan.
Terima kasih sekali para narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Mas Budi Satrio Jiwandono, jubir pemenangan Pilpres Partai Gerindra.
Ada Mas Arief Wibowo, Wasekjen PDI Perjuangan dan Direktur Eksekutif dari Indikator Politik Mas Burhanuddin Muhtadi.
Sehat selalu Mas Budi, Mas Arief dan juga Mas Burhan.
Terima kasih Mbak Rifana.
Arief, senior, terima kasih. Mas.